Terkini jelang puncak ibadah haji 2022, kami sudah bergabung dengan Wakil Pemimpin Redaksi
seperti diketahui di arab saudi ini dalam kondisi sehari hari dalam hari hari ini cuaca bisa mencapai tiga puluh delapan empat puluh derajat celcius
Pilek. Jadi menurut dokter yang ada dalam rombongan kami, kemungkinan sakit batuk pilek ini memang karena perubahan cuaca yang cukup ekstrim antara ketika di tanah air dengan di Arab Saudi.
Diketahui di Arab Saudi ini dalam kondisi sehari-hari, dalam hari-hari ini cuaca bisa mencapai 38 sampai 40 derajat Celcius, bahkan diprediksi bisa mencapai angka 40 derajat Celcius jika kemarin.
Saya kebetulan juga berkesempatan untuk mengunjungi Padang Arafah, untuk melihat kesiapan bagaimana tenda-tenda di Padang Arafah.
Sejauh ini di tenda-tenda di Padang Arafah sudah siap untuk menyambut kedatangan para jamaah haji dari seluruh dunia.
Tinggal beberapa di maktab yang nantinya akan kami tempati misalnya.
Tenda-tenda sudah dipersiapkan dan tinggal.
Renovasi kecil seperti misalnya menambah aksesoris untuk.
Untuk kenal tenda bagi masing-masing rombongan.
Baik, Mas Revo, melihat cuaca panas yang cukup ekstrim dan juga melihat masih di tengah wabah COVID-19 juga.
Apa saja yang sudah disiapkan oleh pihak terkait yang terlibat untuk membantu menyiapkan operasional penyelenggaraan ibadah haji di sana?

Titik sehingga jamaah bisa mengambil air untuk agar supaya terhindar dari dehidrasi. Harapannya sendiri bagi para jamaah memang petugas-petugas kesehatan menghimbau supaya jamaah haji Indonesia memforsir kegiatan ibadah pada hari ini. Seperti ininya banyak jamaah memang kita berada di tanah suci, para jamaah haji ini memang ingin sekali memanfaatkan waktu.
Waktu sebaik-baiknya dengan melaksanakan ibadah maksimal mungkin. Nah, kalau memang hal ini membuat jamaah lupa, misalnya beberapa kali dalam sehari misalnya. Nah, ini yang dihimbau oleh petugas kesehatan supaya jamaah tetap menjaga kesehatan, menjaga kondisi tubuh supaya tetap.
Kecapean sehingga nanti pelaksanaan wukuf di Arafah dan masing-masing jamaah masih sehat dan kuat. Baik, terima kasih Wakil.
Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.